Siapa tadi yang terlibat pertarungan di tempat ini?
Apalagi yang terjadi di sini hingga terjadi pertarungan.
Aku minta maaf kepada kalian semua.
Karena dosa dan kesalahanku.
Membuat Pajajaran dalam kesulitan.
Dan semua kerabatku.
Ikut menjadi korban.
Raka Prabu Siliwangi.
Ini semua bukan kesalahan.
Ini memang kesalahanku.
Dua orang yang telah menyerang kita tadi.
Mempunyai dendam pribadi kepadaku.
Dan itu membuat mereka.
Yang masih berhubungan denganku.
Pesan dari Paman Guru.
Selama dunia masih berputar.
kau akan berhubungan dengan aku
Akan terus ada.
Hidup itu adalah pilihan.
Ingin menjadi baik.
Ataupun menjadi buruk.
Maka oleh karena itu, Ayahanda.
Menyalahkan diri sendiri.
Dua orang tadi.
Adalah wakil tangan-tangan iblis.
Untuk menebar keangkara murkaan.
Di bumi ini.
Tugas kita adalah.
Dan untuk yang lainnya.
Terima kasih banyak.
Karena masih menyayangiku.
Bawa.
dari poling demikian
Aduh.
Aku terluka.
Oleh.
Dasar perempuan jahat.
Dia sudah membunuh Yunda Subanglarang.
Dia malah menyelakaimu, Raka.
Kanda, bagaimana ini, Kanda?
Ini semua tak bisa dibiarkan.
Besok atau lusa.
Tidak menutup kemungkinan bahwa dia akan membunuh ibundaku.
Aku tidak percaya.
Kalau Dinda Ambedkasi melakukan kejahatan.
Uwa, bertahanlah, Uwa.
Aku juga dulu berpikir sama denganmu.
Namun aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Bahwa belati Ibunda Ambedkasi.
Menyerang Prasini pada saat Prasini menjaga Ibunda Subanglarang.
Dan aku juga yakin, Ayahanda.
Bahwa Ibunda Ambedkasi.
Sudah meneluh Ibunda Subang Larang.
Sampai dia tewas.
Jadi yang melakukan ini semua.
Adalah Ibunda Ambedkasi.
Lalu di mana Dinda Ambedkasi sekarang?
Di dalam penjara, Rai Prabu.
seperti ada suara orang kesakitan

Bukankah ayah sudah tewas?
Aku akan mencari tabib terdekat.
Jangan tinggalkan aku, Putri.
Tuhan.
Dewa kematian akan menjemputku.
Ini semua.
Kian.
jangan kerjakan aku

Tapi inilah kenyataannya, putriku.
Aku ingin kau bersumpah.
Untuk membalaskan dendamku pada Kian Santang.